Selasa 3 Oktober, korban DSA tidak akan menyangka pertemuan dengan kekasihnya.
Gregorius Ronald Tanur untuk makan malam berujung maut pada dirinya.
Usai makan dengan sang kekasih, korban bersama Ronald yang juga anak anggota DPR.
Berkaraoke bersama rekan-rekannya hingga Rabu dini hari, 4 Oktober.
Entah apa yang membuat pasangan ini cekcok hingga terjadi penganiayaan.
Korban dipukul dengan menggunakan botol miras di bagian kepala.
Lalu ketika di halaman parkir, korban dilindas menggunakan kendaraan oleh Ronald hingga akhirnya tewas.
Inilah yang sebagian terungkap dalam rekonstruksi yang digelar Satreskrim Polrestabes Surabaya pada Selasa siang.
Ketika rekonstruksi juga terungkap tersangka Ronald.
Korban bersama lima rekannya menyewa satu ruangan karaoke dan memesan minuman keras.
Wakil Kepala Satreskrim Polrestabes Surabaya, Kompol Teguh Setiawan mengungkapkan,
Ada 41 adegan dalam rekonstruksi dan polisi menemukan fakta baru.
Ada banyak adegan nanti, makanya nanti setelah proses rekonstruksi.
Kemudian kita akan melakukan gelar perkara. Nanti.
nanti akan disampaikan
Lagi perkembangan dari penanganan perkara ini kepada.
Di lokasi lain di Sukabumi, Jawa Barat, keluarga korban masih meratapi kematian DSA.
Anak korban yang masih berusia 12 tahun hanya bisa menangis.
Mendapatkan kabar kematian sang ibu yang belum pernah dilihatnya.
Ibu korban yang ditemui Selasa siang di rumahnya di Kampung Gunung Guruh Girang, Desa Babakan,
Kecamatan Cisaat menuturkan korban meninggalkan anaknya sejak usia 4 bulan.
Kepada sang ibu, DSA mengaku bekerja sebagai tenaga penjual di sebuah mal.
Saya buka WA saya sendiri, katanya nggak apa-apa saya di dua juga.
Karena saya bucin sama, kan si pacar itu telepon ya, pacarnya si apa Ronald.
Nelpon sama Andini, sama siapa, sama Ronald. Ketahuan sama Andini, gak apa-apa.
Saya mah di dua juga, yang penting mah Rona jatuh.
Cinta sama saya gitu ngomongnya, sangat bucinnya sama dia gitu, sama Ronald gitu.
Sementara itu, Edward Tanur, ayah dari tersangka Gregorius Ronald Tanur,
Yang juga anggota DPR akhirnya muncul ke publik.
Edward meminta maaf atas perbuatan anaknya dan mengungkapkan dirinya tidak mengintervensi proses hukum yang menjerat Ronald.
Sekarang ini saya disandra secara politis atau secara.
Media atau secara bukan fisik tapi mental saya tersandra.
Betul, saya sebagai ayahnya.
Betul, saya tidak menyangka.
Sebelumnya polisi mengenakan pasal 351 dan 359 KUHP tentang penganiayaan berat dan kelalaian pada tersangka Ronald.
Pasal ini pun menuai kontroversi.
Karena pihak pengacara korban melaporkan Ronald.
Dengan pasal 351 penganiayaan berat atau pasal 338 KUHP tentang pembunuhan. Tim Liputan CNN Indonesia.